Kamu tuh satpam atau apa sih?
Masa satpam nggak bisa mencegah mobil keluar dari parkiran?
Habis Aksan tadi langsung bawa mobil itu pergi, Mbak.
Aksan nekat bawa kabur mobil dan Aida.
Karena sekarang kami sudah mempunyai bukti.
Bukti yang menunjukkan bahwa bukan Aida yang mencelakai Oma.
Kalian berdua ini memfitnah saya ya?
Tidak ada bukti yang seperti itu. Tidak ada.
Itu karena kesalahan Ibu Laras sendiri.
Kenapa tiba-tiba dia muncul di situ?
Akhirnya dia sendiri yang kena tabung.
Mudah-mudahan saja yang namanya Ibu Laras.
Nenek tua bangka itu.
Dan yang lebih menguntungkan lagi, justru
Tidak yang menjadi tertuduh.
Dan tidak ada saksi mata yang lain.
Rekaman ini rekayasa.
Memang saya yang bicara di sini.
Tetapi kalimatnya tidak seperti ini.
Ini pasti sudah diedit, Pak.
Diedit bagaimana maksud Bapak?
Pasti kalian semuanya ini dikasih sama Indira kan?
Memang sebenarnya Indira semuanya melakukan semuanya ini, Pak.
Dan terus kemudian dia memfitnah saya.
Bahkan cenderung dia menuduh saya, Pak.
Kalau Bapak semuanya pengen tahu siapa Indira.
Mendingan mereka tahu sekalian.
Kalau yang mati itu Indira.
Biar mereka lihat sekalian gigi yang aku cabut itu.
Untung aku masih bawa gigi ini di saku bajuku.
Pak Ridwan?
Dia tadi sepertinya mau mengeluarkan senjata.
Udah kita bawa ke mobil sekarang, Pak.
Keadaan kamu sudah baik.
Jadi kamu sudah bisa meninggalkan rumah sakit ini.
Di rumah nanti kamu hanya perlu istirahat beberapa waktu saja kok.
baik saya tinggal dulu ya
Ya, makasih, Pak. Mari.
Baguslah kalau aku bisa keluar dari rumah sakit.
Aku bebas bergerak di luar.
Aku bakalan bisa lebih leluasa.
Untuk meyakinkan orang-orang.
Bahwa aku gak bersalah soal apa yang terjadi dengan Oma.
Kamu jaga Aida baik-baik di sini.
Saya turun sebentar.
Saya ngambil obat-obatan sama semua peralatan.
Kamu tunggu sebentar ya.
Aksan, jangan tinggalin Aida ya. Sayang, pokoknya kamu
Mama nggak mau kamu drop lagi. Iya, Ma, iya. Aksan, ngapain dia di sini?
Itu Aida kan?
Jadi dia sama Aksan.
Maaf Bu, ini tasnya jalan. Cek dulu mungkin ada yang ketinggalan.
Iya, sama-sama, Bu. Makasih ya.
Mah, bentar ya, aku mau ke toilet dulu ya.
Bapak harus ke parkiran sekarang juga, Pak.
Baru aja saya lihat.
Buronan yang bernama Aida ada di salah satu mobil di parkiran.
Dia itu yang telah mencelakakan Ibu Laras, Pak.
Bapak harus tangkap dia segera, Pak.
Kalau enggak, takutnya nanti dia akan celakai Oma Laras lagi.
Siap, Pak. Saya akan segera tindak lanjuti.
Saya akan tangkap dia.
Mampus kamu, Aida.
Biarpun aku udah serahin bukti ke Riza.
Kalau yang melakukan semua ini adalah Anas.
Aku juga gak akan biarkan Aida bebas.
Aku gak akan melepaskan siapa pun yang bisa mengacaukan segala rencanaku.
Mas, buka pintunya.
Udah berhasil ditangkap?
Mereka kabur, Mbak.
Saya sudah berusaha ngejar, tapi mobil itu malah nekat pergi.
Kamu tuh satpam atau apa sih?
Masa satpam nggak bisa mencegah mobil keluar dari parkiran?
Habis Aksan tadi langsung bawa mobil itu pergi, Mbak.
Aksan nekat bawa kabur mobil dan Aida.
Apa maksud kamu nyuruh satpam?
Ke mobil dan memaksa untuk.
Aksan membawa Aida kabur?
Kamu nggak tahu apa itu bisa membahayakan Aida, kamu ngerti?
Aida lagi sakit dan butuh perawatan di sini sekarang.
Kamu nggak bisa berhenti ya?
Nyusahin Aida, kamu gak punya urusan sendiri apa?
Kalau sampai Aida kenapa-napa, kamu mau tanggung jawab nggak?
Jadi ternyata dokter juga terlibat dalam pelarian Aida ya?
Dokter sadar nggak sih?
Kalau dokter ketahuan melarikan buronan.
Dokter juga bisa masuk penjara.
Jadi kalau ada yang harus bertanggung jawab di sini, itu adalah dokter.
Kalau.
Ingat ya.
Saya nggak peduli.
Yang penting buat saya sekarang Aida sembuh.
Dan saya akan buktikan kalau Aida itu nggak bersalah.
Dia cuma difitnah sama orang nggak bertanggung jawab.
Dan kalau sampai terbukti bahwa kamu yang sudah mencelakakan Bularas.
Saya nggak akan diam, Indira.
Saya.
Saya akan bikin kamu menyesal.

Aku takut satpam itu udah menghubungi polisi.
Aku harus bawa Aida ke mana sekarang?
Aida harus segera ditolong.
Aku terpaksa bawa kamu kabur dari rumah sakit tadi.
Aku nggak mau kamu ketangkep lagi, Aida.
Kamu harus kuat ya, kamu tahan.